Ya, kita ke informasi pertama nih, kalau pagi hari seperti ini kan biasanya paling pas minum kopi ya.
Tapi tentunya kopi itu harusnya dikonsumsi oleh orang dewasa. Namun sayangnya di Sulawesi Barat ada balita yang mengkonsumsi kopi setiap hari.
Nah, itu dia ya, kemarin juga dikunjungi oleh petugas dan juga harapannya adalah nanti jangan sampai bayi tersebut diberikan rutin kopi oleh orang tuanya. Kapolres Polewali Mandar dan rombongan mendatangi.
Rumah Hadijah Haura, balita berusia 14 bulan di Desa Tonro 5, Kecamatan Matakali, Polewali Mandar, Jumat siang. Kondisi buah hati pasangan Sarifudin dan Anita ini
Viral karena mengonsumsi kopi setiap hari. Bahkan, sang ibu memberi kopi sebanyak 5 botol sehari yang disebutnya sebagai pengganti susu. Orang tua Hadijah berdalih tak punya biaya untuk membeli susu.
Penghasilan kedua orang tua sebagai buruh pengupas buah kelapa hanya cukup untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Itu berapa kali sehari?
Itu kenapa dia dikasih kopi?
Ndak mampu beli susu.
Udah mampu beli susu.
Memang pekerjaan adik sama suami apa?
Masisi kelapa.
Paling tinggi itu dua karung 24.000.
Kapolres dan sejumlah ibu Bhayangkari memberikan bantuan untuk keluarga Sarifudin berupa susu dan makanan tambahan lainnya.
Sebenarnya ya jangan ini ya, jangan putus asa.
Namanya kalau anak itu kita harus bekerja keras supaya anak itu bisa sehat, diberikan susu.
Sejak diberi kopi pada usia 6 bulan, Hadijah kini kecanduan dan kerap menangis jika tidak diberi kopi.
Sebelumnya, pihak Dinas Kesehatan.
Polewali Mandar juga telah mengunjungi Hadijah dan memberikan bantuan susu.
Pemberian kopi pada balita bisa menimbulkan berbagai dampak terhadap kesehatan.
Minuman kopi.
Kalau menempuh Pak, itu ada dampaknya, Pak.
Memang pada saat sekarang, Pak, kalau masih muda kita belum ditahu ya.
Tapi pada saat nanti sudah tua, itu terjadi semua penyakit yang ada sama dia itu.
Kini, keluarga.
Pun berharap Haura dapat tumbuh normal seperti balita umumnya.
Tanpa harus ketergantungan pada kopi yang dapat mempengaruhi kesehatannya.
Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.